Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Nisa Pagi.
Langsung saja kita ke informasi pertama.
Masih berlangsungnya aktivitas di sejumlah pasar tradisional di tengah wabah COVID-19.
Membuat mahasiswa dari berbagai universitas di Jakarta menggelar aksi peduli.
Minggu pagi, para mahasiswa membagikan alat pelindung diri berupa masker, hand sanitizer,
Dan juga sarung tangan secara gratis kepada pedagang dan pengunjung pasar.
Seperti inilah aksi belasan mahasiswa dari berbagai universitas di Jakarta.
Saat membagikan alat pelindung diri secara gratis di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Satu persatu pedagang maupun pengunjung pasar diberi alat pelindung diri berupa masker, hand sanitizer, dan sarung tangan secara gratis.
Para mahasiswa juga melakukan sosialisasi pentingnya pencegahan virus corona dengan cara social distancing.
Atau menjaga jarak bicara minimal 1 meter.
Mahasiswa juga menyemprotkan cairan desinfektan pada warga yang akan keluar dari pasar.
Aksi bagi-bagi alat pelindung diri ini diapresiasi para pedagang yang mengaku terbantu di tengah kekhawatiran.
Atas penyebaran wabah COVID-19.
Sementara itu, kelangkaan alat pelindung diri atau APD membuat Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Koesma Tuban, Jawa Timur.
Berinovasi membuat face shield mask secara mandiri.
Penutup wajah transparan ini dibuat dari bahan-bahan sederhana yang mudah didapat.
Di antaranya spons, lem, serta mika daur ulang dari holder dokumen yang telah disterilkan.
Dalam 2 hari sedikitnya 500 buah APD telah berhasil diproduksi.
Dan hasil produksi telah digunakan petugas medis.
Untuk melindungi diri selama menjalankan tugas pelayanan.
Mulai dari Satpam, petugas IGD, dokter poli, hingga tim khusus penanganan pasien COVID-19.
Penggunaan APD produksi mandiri ini sebagai alat pelindung sementara.
Bagi petugas medis selama bertugas sebab APD langka dan sulit didapat di pasaran.
Karena di pasaran memang sangat langka, sehingga kami berupaya untuk menciptakan sendiri.
Jadi saat ini kami dari tim RSUD Kusma menyiapkan face shield.
Dengan bahan yang sangat sederhana, tapi ini bisa kita manfaatkan. Dan demikian CNN Indonesia Update siang ini bersama saya Nisa Pagi. CNN Indonesia News Report akan